Setelah Surabaya, giliran Kota Blitar, ratusan jenis kosmetik mengandung bahan berbahaya disita polisi.
Kosmetik berbahaya tersebut diamankan dari dua lokasi salon kecantikan.
Modusnya, pemilik salon menjual kosmetik secara online dengan harga bervariasi serta label ilegal.
Ratusan kosmetik berbagai jenis berhasil diamankan polisi dari dua salon berbeda di wilayah Kabupaten Blitar.
Ratusan kosmetik ini sebagian besar merupakan jenis krim serta pemutih yang biasa dijual secara online oleh pelakunya.
Untuk meyakinkan pembeli, pelaku menjual kosmetik dengan diberi label sendiri.
Sementara kemasannya didapat dari distributor di luar kota.
Dari hasil pemeriksaan laboratorium, polisi menyatakan seluruh kosmetik ini diamankan karena mengandung bahan berbahaya.
Salah satu di antaranya yang berbahaya bagi kesehatan, yakni kandungan merkuri.
Dengan menjual kosmetik cukup murah dengan harga antara 50 hingga 200 ribu rupiah.
Pelaku berhasil meraup keuntungan jutaan rupiah setiap minggunya.
Obatnya berbahaya, mereknya abal-abal.
Jadi tidak terdaftar juga mereknya, tidak menjiplak juga mereknya, tidak memalsukan juga mereknya.
Tapi isinya inilah yang ternyata mengandung bahan-bahan berbahaya, di antaranya merkuri.
Dalam kasus ini, polisi berhasil menyita barang bukti berupa ratusan kosmetik.
Serta uang hasil penjualan.